Sebuah video kumpulan ibu-ibu pamer uang ramai di media sosial.
Dalam video itu terlihat ibu-ibu bergaya mentereng sedang arisan dengan nilai uang ditaksir mencapai 2,5 miliar rupiah. 5 bulan.
Melansir cnnindonesia.com, aksi ibu-ibu yang berlokasi di Makassar itu menjadi sorotan Direktorat Pajak Sulsel Barat Tenggara.
PLT Kabid Humas Kanwil DJP Sulsel Barta Alimuddin Lisau mengingatkan pihaknya akan terus memantau warga yang pamer gaya hidup mewah di media sosial.
Hal ini dilakukan untuk menelusuri aliran dana dan transaksi. Tim Liputan CNN Indonesia.